Saudara Gibran Rakabuming Raka tak mendampingi Prabowo Subianto saat menyampaikan pidato kemenangan.
Usai KPU mengumumkan hasil pemilu 2024.
Gibran menyebut sedang menjalani tugasnya sebagai wali kota Solo.
Dan juga atas nama Koalisi Indonesia Maju yang telah mengusung kami.
Ingin menyampaikan terima kasih.
Dan penghargaan setinggi-tingginya kepada seluruh rakyat Indonesia.
Yang telah menggunakan hak pilihnya pada pemilu tahun 2024.
Didampingi seluruh ketua umum partai politik pengusungnya.
Prabowo Subianto menyampaikan pidato kemenangan pertama.
Usai KPU mengumumkan hasil

Ucapan syukur dan ungkapan terima kasih.
Prabowo ucapkan pada seluruh partai koalisi Indonesia Maju dan masyarakat Indonesia.
Namun, ada satu yang hilang di tengah momen yang menggembirakan ini.
Sebagai presiden terpilih, pidato disampaikan Prabowo.
Tanpa didampingi Gibran Rakabuming Raka.
Alasan dirinya tak datang karena masih melaksanakan tugasnya di Kota Solo sebagai wali kota. Prabowo waktu pengumuman ada alasan tertentu, Mas? Mungkin, Mas? Ya karena masih kerja.
masa dirinya tak datang karena masih melaksanakan tugasnya
Konteks juga kok ya. Mas, kemarin Saya kan sudah berkali-kali bilang pekerjaan wali kota masih.
Dari hasil rekapitulasi, KPU mengumumkan.
Pemilihan Presiden 2024 dengan suara sah terbanyak sebesar 58,90%.
Prabowo Gibran unggul di 36 provinsi dari 38 provinsi.